Gue kan ada kontrak kerja.
2 minggu ke depan kan jadwal gue padat sama Putri Ayu.
Yaudah, makasih banget ya, Ra.
Karena kondisinya seperti ini, hari ini Mbak Elsa dirawat inap dulu ya.
Bed rest supaya lebih maksimal istirahatnya.
Sekali lagi makasih.
Kamu ngapain di sini, Mas?
Mau ngambil cat.
Gak sabar, aku pengen lihat ekspresinya Mbak Andin keluar dari kamar sama Mas.
Ada apa ini? Kok Mas Al tidurnya di sini? Kan harusnya Mas Al itu tidur di kamar sama.
Mbak Andin. Ih, Kiki, Kiki. Ah, gagal kan misi untuk mendatangkan Aladin dengan segera. Lain kali.
Aku kalau bikin misi.
Harus lebih cermat, cerdas, dan jeli. Gak bisa nih kalau gagal kayak gini.
Ngapain kamu di sini? Mas Al udah bangun. Tadi mau bersih-bersih di halaman belakang.
Kesasar ke ruang tamu, Mas.
hai agak sakit sih
tapi aku bisa kok
Kalau masih sakit, gak usah sok-sokan buat bersih-bersih.
Biar apa kayak gitu?
Enggak juga sih, Mas.
Mau ngapain? Masa cuma duduk-duduk doang?
Saya udah suruh tukang buat benerin kamar kamu.
Saya nggak mau malam ini tidur di sofa lagi, banyak nyamuk.
Satu, dua, tiga. Oke, bagus.
Sekali lagi, senyumnya lebih lebar.
Boleh kita coba di atas?
Ya, benar. Berpose ya.
Nisa, boleh tolong di touch up?
Kok gue pusing banget ya? Badan.
Pipi sebelah kanannya ya?
Tapi aku mau izin ke toilet dulu ya.
Ke toilet sebentar ya.
Iya. Aku temenin.
Ini kenapa sih?
Sa, buka pintunya.
Sa.
Loh, Kak.
Aku pendarahan, sayang. Ya Allah.
Pelan, pelan, pelan, pelan.
Kondisi kandungannya sih masih cenderung melemah ya.
Dan janinnya usianya masih sangat muda.
Sejauh ini untuk bayinya sih nggak apa-apa, Nino.
Tapi aku saranin.
Supaya Mbak Elsa untuk lebih jaga janinnya dengan hati-hati.
Dan juga harus istirahat dan jangan kecapean.
Gue kan ada kontrak kerja.
2 minggu ke depan kan jadwal gue padat sama Putri Ayu.
Yaudah, makasih banget ya, Ra.
Karena kondisinya seperti ini.
Hari ini Mbak Elsa dirawat inap dulu ya.
Bed rest supaya lebih maksimal istirahatnya.
Sekali lagi makasih.
Sa, aku mau pergi bentar.
Ada urusan sedikit.
Kamu gak apa-apa kan aku tinggal?
Kalau ada apa-apa kamu telepon.
Iya, tapi jangan lama-lama ya, sayang.
Gak lama, gak lama.
Siap, Elsa aman di sini.
Aduh, gak enak banget sih.
Gak apa-apa kok, Tante.
Kaki kamu masih sakit?
Alhamdulillah sekarang udah lebih membaik kok.
Iya, tante tuh mau kirimin kamu salep yang kemarin tante bilang.
Bisa bantu sembuhin.
Nanti tante minta alamatnya ya.
Kamu kasih alamat ke tante.
Terus nanti tante akan kirim via ojek online.
Jangan terima barang dari orang asing.
Aku gak mau kamu dekat sama orang yang gak kamu kenal.
Dan aku gak suka alamat kita kamu kasih ke orang lain.
Aku sebenarnya yakin.
Kalau misalkan Tante Rosa ini orang yang baik.
Untuk ngasih alamat rumah ini ke Tante Rosa.
Gimana ya, Mas Al itu kan suami aku.
Dan aku harus nurut sama dia.
Lagian Mas Al juga pengusaha.
Bukan orang sembarangan.
Wajar kali ya kalau misalkan dia waspada terus.
Tante, aku sebelumnya mau bilang terima kasih banyak.
Karena tante sudah baik.

Aku rasa nggak perlu deh.
Ini udah membaik banget kota.
Karena juga udah dikasih salep sama dokter.
Gak usah dikirim ya tan salepnya.
Kalau tante sendiri gimana?
Masih sakit perutnya?
Alhamdulillah sudah, Andin.
Alhamdulillah, aku seneng dengarnya.
Oma main yuk.